Angka kasus COVID-19 terus mengalami lonjakan dalam beberapa pekan terakhir di wilayah Jabodetabek.
Akibatnya, keterisian ruang perawatan pasien COVID-19 pun bertambah. Bahkan fasilitas ICU di sejumlah
Rumah sakit rujukan penuh. Rumah Sakit Penyakit Infeksi atau RSPI Profesor Dr. Sulianti Saroso.
Di Jakarta misalnya, hampir terisi penuh akibat peningkatan jumlah kasus COVID-19 di Jabodetabek.
Direktur Pelayanan Medik Keperawatan dan Penunjang RSPI Sulianti Saroso, Diani Kusumo.
Wardani menjelaskan, pihak rumah sakit terus berupaya menambah ketersediaan ruang ICU untuk
Mengakomodir banyaknya pasien yang mengantre dirujuk untuk dirawat. Total kita mempunyai
Saat ini 80 tempat tidur. Memang kelihatannya tidak banyak ya kalau dibandingkan dengan rumah.
Sakit yang lain. Tetapi yang kami terima di sini memang kasus-kasus yang sedang berat.
Sampai ke kritis. Itu sebabnya kami juga konsentrasi untuk lebih fokus ya, menambah.
Fasilitas untuk yang berat dan kritis tersebut, termasuk fasilitas ICU tersebut. Ya, jadi pasien-pasien.
ICU-nya. Keterbatasan ruangan isolasi dan ICU juga terjadi di RSUD Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Dari total 276 tempat tidur pasien COVID-19,
ICU penuh oleh pasien COVID-19. Wakil Direktur Pelayanan Medis RSUD Pasar Minggu, Dr. Luzi
Adrianti menjelaskan, dilihat dari jumlah kasus COVID-19 yang terus meningkat, bukan tak mungkin seluruh
Fasilitas tempat tidur di RSUD Pasar Minggu akan penuh dalam waktu dekat. Jadi pasien itu kan ada turnover.
Ya, ada yang pulang juga ya. Jadi memang kalau keterisiannya saat ini sudah 82 itu sudah cukup.
Tinggi, masih ada tempat tidur tersisa. Tetapi kalau memang kasus ini terus meningkat, kalau
Yang ditanyakan tadi, apakah mungkin pada satu saat menjadi penuh? Ya itu mungkin. Karena kapasitas kami
Memang pada saat ini hanya sampai di angka itu.
Tingkat keterisian tempat tidur atau bed.
Sehingga ada kemungkinan adanya pasien COVID-19 yang tidak tertampung di rumah sakit.
Selain mengupayakan penambahan fasilitas tempat tidur bagi pasien hingga tenaga kesehatan,
Masyarakat punya peranan penting untuk tertib menerapkan protokol kesehatan guna menekan angka.
Penyebaran kasus COVID-19.
Tika Beremau, Baramaestro, Jakarta.